Halo, Jack, lu di mana?
Oh, lu nuduh gua ngambil dompet.
Alhamdulillah.
Dah.
Jangan berisik.
Ntar diomelin tetangga.
Biarin, biar lo tahu.
Kalau si Cungkring hidup.
Iya, Tati udah percaya sekarang.
Bang jalan ya.
Jangan pedes-pedes ya, Bang.
Pedes aja biar sama kayak mulut mak lu.
Aduh, aduh, kece, kece.
Udah, Bang jalan.
Eh, Bang, dibersihin dulu sama Tati ya mukanya.
Oh iya. Ya. Ya Allah. Aduh.
Ah, Jak, Jak, Jak. Iya, Bang. Antar dulu aku.
Ke warung si Mumun. Kagak bisa sih.
Mau ke pangkalan.
Sebentar, sebentar, sebentar.
Ini berdua mau ngopi apa mau makan?
Ya jelas mau ngopi lah.
Lagian emang kalau mau makan ngapa sih, Pok?
Pakai diinterogasi segala.
Kalau mau makan apa mau minum.
Tunjukin dulu duitnya.
Memangnya kau tak percaya sama kami, Mun?
Hah, kenapa kau ini?
Ya bukan begitu, Bang.
Takutnya pada ngutang kayak si Pur.
Mau ngutang, pura-pura dompetnya hilang.
Masa kau samakan aku dengan Sipur?
Patar Siregar dari Batang Toru.
Tak mungkin aku mengutang.
Dengan cara seperti itu.
Pasti dengan cara yang lain ya, Bang?
Saya udah ketemu Ani.
Malah tadi saya nganterin Ani.
Saya nyari dompet saya.
Jadi lu nuduh gua ngambil dompet lu?
Ngapain lagi lu? Saya masih nyari.
Dompet saya, Nyak. Oh, jadi lu masih nuduh gua yang nyolong dompet lu? Sumpahnya enggak.

Lagi lah. Makasih ya, Bang Mumun, Bang Mutar. Iya, Jack, hati-hati. Assalamualaikum, Potati.
Waalaikumsalam, Bu Nur.
Eh, Potati tau indak?
Katanya si Babe.
Siapa yang menggosipkan?
Saya itu cuma berbagi info.
Oh, lu nuduh gua ngambil dompet.
Itu suaminya Pomumun ke mana sih?
Di laut terus.
Memangnya dia sudah lupa sama daratan?
Bisa jadi, bisa jadi.
Potati indah suka ya sama saya?
Bukan begitu, Bu.
Daripada berbagi info tentang Pomumun.
Mendingan berbagi info tentang PRJ.
Memangnya Potati sudah pernah pergi ke PRJ sama Bang Ojak?
Bu, saya lupa kalau lagi masak air.
Catur siapa? Eh, gayung.
Utang. Orang yang jago main catur aja ditegur masih nyaut.
Jangan gitu dong. Aku hampir menang nih. Menang.
Ya menang WO lah, kan lawannya nggak ada.
Enggak, sampai sekarang enggak tahu ada di mana.
Makasih ya Ani, kamu udah prihatin sama gue.
Iya, mudah-mudahan ketemu.